Gelombang tinggi yang menerjang perairan Jawa memang cukup membuat bisnis perikanan terganggu.
Berkurangnya pasokan ikan di pasar membuat harga ikan laut naik.
Kondisi ini tak hanya memberatkan pembeli, tapi juga pengusaha kecil yang menggunakan ikan sebagai bahan baku.
Salah satunya adalah usaha pengolahan ikan asap.
Berikut perbincangan koresponden kami, Wida Subianto, bersama pedagang ikan asap menyikapi masih meroketnya harga ikan.
Harga ikan laut di Surabaya naik kisaran Rp10.000 hingga Rp20.000 per kilogram.
Ini untuk langsung ke pengecer atau di konsumen seperti ibu rumah tangga.
Namun naik sekitar Rp4.000 sampai Rp10.000 per kilogram.
Ini di tingkat pengolah atau misalnya pelaku usaha kecil menengah yang mengolah ikan laut menjadi olahan seperti ini misalnya.
Nah, memang meskipun di antara para pedagang ini mendapatkan ikan laut lebih murah.
Karena untuk diolah lagi, namun ternyata juga berdampak sangat signifikan.
Kita ingin bertanya lebih langsung ke penjual yang sekaligus pengolah ikan laut. Bersama saya sudah ada Mbak siapa, Mbak? Mbak Irfatul Ilmi.
Mbak Irfatul Ilmi, panggilannya Mbak Ilmi ya.
Mbak, ini kan harga ikan naik ya. Yang paling kerasa ini ikan apa aja ini?
Ikan kakap, ikan dorang, terus ikan kembung, banyar, ikan pari gitu Mbak yang naik.
Kenaikannya sampai berapa Mbak Ilmi per kilogram?
Ya 3.000 sampai 7 ribuan.
3.000 sampai 7 ribuan. Padahal ini satu jenis ikan itu kalau sehari itu ngolah berapa kilogram?
Kalau tenggiri 50 kilo, kalau kakap paling minim 10, dorang 10, kalau bandeng kadang 10, kalau banyak ya 10 perkiraan.
Artinya kenaikan 3.000 sampai 7.000 rupiah per kilogram ini kerasa sekali ya, Mbak Ilmi.
Terus gimana ini, Mbak? Harga ikan naik.
Gitu, Mbak Ilmi gimana naik?
Ya jualnya ya kalau sama yang tengkulak ya harus naik, Mbak.
Sampai naik berapa misalnya Mbak olahannya kakap merah biasanya jual berapa?
Biasanya kalau 35 sekarang jadi 40. Kalau dorang biasanya 40 jadi 45, naik 5.000.
Makasih Mbak Ilmi atas waktunya.
Ya, memang akhirnya merembet sekali ketika mendapatkan bahan baku naik.
Maka para penjual ini harus menaikkan harganya.
Namun itu masih beruntung karena masih ada pasokan ikan meskipun harganya naik.
Kalau sudah tidak ada ikan, misalnya seperti tenggiri.
Mereka tidak melanjutkan proses produksi dan juga omsetnya pun menurun.